Kegembiraan atas rencana pernikahan Putri Presiden Joko Widodo, Kahiyang Ayu, juga dirasakan puluhan siswa dan guru SD Mangkubumen Kidul 16 Solo.
Meski tidak mengenal langsung, rasa bangga tersirat karena ketiga putra-putri Presiden Jokowi bersekolah di SD ini.
Puluhan murid dan para guru SD Mangkubumen Kidul 16 Solo, Rabu pagi duduk di depan pintu masuk ruangan.
Rupanya, anak-anak ini sedang diberitahu bahwa salah seorang putri Presiden Joko Widodo, Kahiyang Ayu, akan melangsungkan pernikahan minggu depan.
Hal ini dilakukan karena Kahiyang Ayu mengenyam pendidikan dasar di sekolah ini.
Kahiyang Ayu masuk di sekolah ini pada tahun ajaran 1997 hingga 1998 dan lulus tahun 2002.
Kahiyang dikenal baik dan tidak sombong, meskipun pada saat itu ayahnya adalah wali kota Solo.
Dalam biodatanya, Ayu menuliskan cita-citanya menjadi seorang dokter.
Untuk kelancaran acara pernikahan nanti, para murid dan guru pun menggelar doa bersama.
Mereka juga mengucapkan selamat untuk Kahiyang.
Ini acara.
Kita sebagai warga Solo juga sebagai
Guru.
Guru di SD Negeri Mangkubumen Kidul 16 semua ingin ikut mengucapkan selamat kepada Mbak Kahiyang yang akan menempuh hidup baru dengan Mas Bobi.
Kita semua ikut mendoakan dan sangat berbahagia.
Dan semoga Mbak Kahiyang dan Mas Bobby keluarganya besok bisa langgeng.
Salah seorang guru yang sempat mengajar putri presiden mengatakan, Kahiyang tergolong orang yang mudah tersenyum dan suka bergaul.
Mbak Yang itu orangnya murah senyum, jadi teman-temannya suka.
Dengan guru pun juga menghormati.
Ada yang teman-teman itu seenaknya saja, tapi juga dia mau memperingatkan kalau teman-temannya yang kurang baik, kurang sopan.
Meski tidak mendapat undangan untuk hadir.
Di acara pernikahan Kahiyang, para murid dan guru berharap agar acara tersebut berjalan lancar.
Kartika Bagus, Solo.